Kemacetan demi kemacetan terus mewarnai arus mudik Lebaran tiap tahunnya.
Dan pemerintah demi pemerintah selalu berupaya mengatasi hal ini.
Ya, dan berikut wawancara Eva Yunizar dengan Presiden ke-6 Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono.
Yang membahas tentang masalah klasik arus mudik Lebaran.
Saat ini Susilo Bambang Yudhoyono menjadi advisor bidang internasional di CT Corp.
Perusahaan induk CNN Indonesia.
Salah satu permasalahan sosial yang baru saja terjadi ini adalah masalah
Mudik Pak SBY, mudik tahun ini kemacetan begitu parah.
Katanya sampai 48 jam jarak tempuh antara Jakarta menuju Surabaya.
Tahun saya mengelola mudik Lebaran.
Ada masalah. Saya selalu meninjau mulai Nagreg, ya Bakahuni, Merak, Cikampek.
Kemudian bahkan Jawa Tengah, Jawa Timur saya datangi.
Di mana? Nagrek 3 kali saya meninjau untuk mencari solusi.
Memang ada masalah-masalah itu.
Tetapi memang tidak separah ini.
Mengapa? Bukan hanya infrastruktur jalan yang kita perlukan, yang kita lebarkan.
Kalau terlalu tinggi tanjakannya kita papras. Bukan hanya itu, meskipun itu penting.
Kalau ada satu jalan tol semua masuk ke situ.
Ratusan ribu kendaraan, puluhan kilo.
Pikirkan setelah keluar seperti apa.
Perlu dicarikan penyaluran.
Berapa ribu yang dikerahkan di situ.
Sehingga persiapan dan perencanaan perlu.
Setiap mendekati Lebaran paling tidak 3 kali sidang kabinet.
Mungkin tidak terlalu banyak diberitakan dulu.
Saya pastikan kalau sudah mudik Lebaran yang ngatur transportasi ada.
Yang menyiapkan bahan bakar bahkan keliling juga ada.
Yang petugas kesehatan kalau kecelakaan juga ada.
Logistik juga ada.
Demikian juga yang laut dan udara.
Itu operasi total.
Kita harus melayani masyarakat.